Teknologi Video Assistant Referee atau VAR berperan besar dalam kemenangan Swedia atas Korea Selatan di matchday pertama Grup F.
Sementara dari grup G, dua gol yang dicetak Romelu Lukaku menghasilkan kemenangan besar bagi Belgia atas Panama.
Berikut cuplikan pertandingannya.
Putaran final Piala Dunia 2018 menjadi debut dalam penerapan teknologi Video Assistant Referee atau VAR dalam pesta sepak bola terakbar di dunia.
Sejak dibukanya fase grup, para pengadil laga sudah mulai mengambil beberapa keputusan penting dengan bantuan VAR.
Perancis menjadi tim pertama yang merasakan manisnya rekaman VAR saat mengalahkan Australia 2-1.
Wasit Andres Cunha memutuskan meminta bantuan VAR untuk melihat pelanggaran yang dilakukan pemain Australia, Josh Radisson, terhadap Antoine Griezmann di kotak penalti.
Hasilnya Prancis pun mendapatkan penalti yang dengan sempurna dieksekusi oleh Griezmann.
Bantuan manis dari VAR pun diterima oleh Swedia saat mengalahkan Korea Selatan.
Gol semata wayang Swedia datang dari titik putih setelah wasit Joel Aguilar melihat lagi insiden antara Kim Min-woo dan Victor Callesen.
Terlepas dari pro dan kontra penerapan VAR di lapangan hijau, faktanya kemajuan zaman membuat sepak bola tidak bisa lepas dari teknologi.
Selain VAR, FIFA pun telah memperkenalkan dua teknologi lain untuk diterapkan di sebuah turnamen resmi.
Goal line teknologi atau teknologi garis gawang sudah lebih dulu menjalani debut jauh sebelum VAR.
Teknologi ini diterapkan guna menghindari lahirnya gol hantu atau keputusan gol yang sebenarnya belum melewati garis gawang.
Sejak disetujui pada 2012, teknologi garis gawang akhirnya diterapkan pada ajang Piala Dunia Antar Klub 2012 dan Piala Konfederasi 2013.
Lalu ada sistem pendeteksi performa pemain di atas lapangan atau Electronic Performance and Tracking System.
Sistem ini akan memberikan data statistik terkait pergerakan pemain di sebuah pertandingan, sesi latihan, hingga kondisi fisik sang pemain.
Data yang dikumpulkan pun akan membantu para pelatih untuk meramu formasi hingga menentukan pemain mana.

Sistem ini menggunakan kamera pemantau di atas stadion, local position system di pinggir lapangan, serta alat pemantau GPS yang terpasang di jersey tiap pemain.